Pilihan mudik lebih awal dilakukan oleh masyarakat di sejumlah daerah di Jawa Timur.
Di Situbondo, sejumlah ibu-ibu dan balita terjepit kerumunan pemudik.
Demi mendapatkan tiket kapal feri menuju Pulau Sapudi.
Di Jombang, takut tak kebagian tiket, pelajar dan santri memilih mudik lebih awal.
Dengan menggunakan moda transportasi kereta api.
Sementara di Bandara Juanda Sidoarjo, sudah 3.500 TKI mudik hingga Kamis malam.
Ratusan pemudik yang hendak menuju Pulau Sapudi ini langsung menyemut.
Begitu loket tiket kapal feri Dharma Lautan di Pelabuhan Jangkar Situbondo dibuka.
Aksi saling dorong pun tak terhindarkan.
Bahkan ibu-ibu dan anak-anak rela berdesakan agar kebagian tiket.
Aksi desak-desakan ini juga membuat seorang ibu dan anaknya terjepit.
Akibatnya, tangan seorang ibu.
Sempat terkilir karena terjepit besi pembatas loket.
Aksi antri warga Madura ini dipicu kebijakan sepihak Syah Bandar.
Yang membatasi jumlah penumpang kapal feri dari 310 orang hanya menjadi 116 penumpang.
Sementara kapal kayu tradisional dibiarkan mengangkut penumpang.
Meski tidak memiliki sertifikasi kelayakan untuk angkutan penumpang.